Tapi kalau dia tidak sesuai sama standar perusahaan kita, maaf-maaf aja, berarti dia harus dipecat dong.
Ya nggak bisa gitu dong, Kak. Dia akan masuk melalui proses seleksi.
Kalau main asal pecat, gimana kredibilitas aku di perusahaan?
Lagian kasihan, Kak, baru masuk masa udah dipecat.
Sejak kapan kamu peduli sama nasib karyawan yang baru saja kamu terima?
Ini ada apa sih?
Emangnya siapa dia?
Enggak, bukan begitu, Kak, bukan.
Bukan, gini deh.
Kita nggak bisa main asal pecat.
Kalau kamu mau ngambil keputusan, tolong konsultasi dulu sama kakak. Jangan sampai kejadian
Seperti kemarin itu. Kejadian kemarin? Emang ada salah apa sama kejadian kemarin? Salah. Kamu nerima karyawan tanpa konsultasi sama kakak. Itu sama aja dong ngelangkain kakak. Oh, iya Kak. Milo minta maaf kalau itu menyinggung perasaan.
Sepanjang-panjangnya jalan, pasti ada tikungan. Semua cobaan ini pasti ada batasnya. Mit, jangan menyerah ya.